Terima kasih Anda masih bersama kami.
Musim hujan telah tiba, perkiraan dari BMKG.
Ini Maggie sekitar Januari 2000.
Ancaman banjir ibu kota kembali muncul di depan mata.
Sejumlah proyek penanggulan banjir yang masih jalan tetap pun kembali mengemuka.
Salah satunya proyek sodetan Kali Ciliwung yang mengarah ke Kanal Banjir Timur.
Atau yang lebih dikenal sebagai banjir Kanal Timur.
Lantas bagaimana perkembangan pembangunan Ciliwung Kanal Banjir Timur ini?
Sudah ada koresponden kami Mardika Utama di Kanal Banjir Timur Jakarta.
Selamat pagi Dika, sejauh ini sampai mana proses pembangunan Ciliwung Kanal Banjir Timur?
Apakah pembangunannya masih terkendala pembebasan lahan?
Ya, selamat pagi Maggie dan juga Heranov.
Kalau kita bicara soal proyek sodetan Kali Ciliwung yang mengarah ke Kanal Banjir Timur.
Ini adalah proyek yang dimulai.
Pada tahun 2013 lalu dan proyeknya kemudian mangkrak.
Di tahun 2015 dikarenakan adanya kendala terkait dengan pembebasan lahan.
Untuk perkembangannya yang saat ini sudah dikerjakan adalah pembangunan di fase arriving shaft.
Dan juga outlet di kawasan Kebonanas yang mana itu menjadi tidak berfungsi.
Karena inletnya yang ada di kawasan Bidara Cina tidak bisa dibangun.
Dan itu terjadi karena adanya masalah pembebasan lahan sekitar 7.500 meter persegi.
di kawasan rw enam puluh empat
Kelurahan Bidara Cina.
Dan itu masih terjadi hingga saat ini.
Dan kalau kita bicara lagi soal progres terkait dengan pembebasan lahannya.
Sebenarnya warga di sana juga memang memiliki legalitas.
Di sana ada permukiman warga, ada sekolah, ada juga fasilitas olahraga.
Dan pada tahun 2016 warga RW 04 sempat memenangkan gugatan class action.
Di tahun 2016 terkait dengan penetapan lokasi inlet sodetan Kali Ciliwung.
Kalau boleh saya mengutip pernyataan dari Jarod Widyoko.
Kepala Balai Besar Wilayah.
Sungai Ciliwung Cisadane pada tahun 2018 lalu sebelum ia digantikan oleh kepala yang menjabat saat ini.
Ia menyebut bahwa outlet yang ada di kawasan Kebonanas, Jakarta Timur.
Menjadi tidak berfungsi selama inletnya belum dibangun.
Jadi mereka sudah berjalan 600 meter, kalau dipindahkan rasanya sudah tidak mungkin.
Dari sisi desain itu inletnya ada hubungannya dengan elevasi Kali Ciliwung.
Elevasi Sungai Cipinang di outlet.
Dari hasil konsultasi itu lokasinya ada di daerah tersebut.
Secara gravitasi dia akan.
Bisa mengalir ke Cipinang.
Dari situ kurang lebih 300 meter akan mengalir ke BKT.
Dan itu adalah pernyataan dari Jarod Widyoko.
Yang artinya hingga saat ini proyek tersebut masih belum bisa dilanjutkan.
Karena pintu air untuk jalur masuknya belum bisa dibangun, masih terkendala masalah lahan.
Nah, sebenarnya kalau proyek itu bisa dirampungkan.
Maggie dan juga Heranov, panjangnya sekitar 1,27 km.
Dari kawasan Bidara Cina sampai ke Kanal Banjir Timur yang ada di belakang saya.
Dengan adanya sodetan itu,
Maka memang bisa berfungsi sebagai salah satu pengendalian banjir di Jakarta.
Dan sodetan ini akan mengalihkan debit air di Kali Ciliwung ke Kanal Banjir Timur.
Kurang lebih 60 meter kubik per detik.
Atau setara dengan 60 liter.
Dan itu bisa cukup efektif untuk mengurangi debit air di Kali Ciliwung ketika
Sedang tinggi tingginya atau sedang banyak banyaknya ketika musim hujan seperti yang akan terjadi pada akhir tahun.
Atau pada awal tahun.
2021 mendatang.
Dan pihak dari BBWSCC atau Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane menyatakan bahwa proyek tersebut akan kembali dilanjutkan.
Untuk saat ini masih dalam fase persiapan.
Dan masih akan menyelesaikan permasalahan pembebasan lahan di kawasan RW 04 Bidara Cina.
Dan itu diharapkan bisa rampung pada bulan Desember mendatang.
Dan pengerjaan proyek sodetan Kali Ciliwung mengarah ke kanal banjir timur ini.
Akan membutuhkan waktu sekitar 720 hari.
Dan rampung di tahun 2023 mendatang.
Kami tentu akan melihat secara lebih jauh lagi bagaimana progres tawar menawar.
Atau negosiasi antara pemerintah pusat.
Karena ini adalah proyek dari Kementerian PUPR dengan warga di kawasan RW 04 terkait dengan masalah pembebasan lahan.
Karena sejauh yang kami ketahui dari hasil wawancara saya sebelumnya juga menyatakan bahwa.
Warga di kawasan RW 04 masih belum menemukan titik temu.
Terkait dengan masalah angka.
Penggantian atau uang ganti rugi yang harus mereka terima jika nantinya lahan mereka harus dibebaskan untuk proyek inlet dan juga outlet dalam sodetan Kali Ciliwung yang mengarah ke Kanal Banjir Timur ini.
Maggie dan juga Heranov.
Ya, ternyata ganti rugi yang menjadi kendala ya untuk pembebasan lahan.
Angka-angkanya masih belum cocok ini ya, Maggie.
Terima kasih atas laporan lengkap Anda.
Koresponden CNN Indonesia Marika Utama langsung dari banjir Kanal Timur Jakarta.